Dunia saat ini telah memasuki era revolusi industri keempat atau industri 4.0.
Yang ditandai dengan penggunaan mesin-mesin otomasi yang terintegrasi dengan jaringan internet.
Untuk itu sektor pertanian juga perlu beradaptasi mengikuti perkembangan zaman.
Di mana nantinya olah lahan, tanam, panen, hingga pengolahan sudah menggunakan mesin otomasi.
Menjawab tantangan tersebut, Menteri Pertanian Amran Sulaiman meluncurkan inovasi teknologi mekanisasi.
Hasil karya Badan dan Litbang Kementerian Pertanian.
Sebanyak 18 produk inovasi teknologi mekanisasi seperti autonomous tractor,
Traktor yang mampu beroperasi tanpa operator, smart greenhouse, penanaman benih padi dan tebu.
Hingga aplikasi Upja Smart Mobile, kombinasi teknologi dan komputasi awan.
Yang dapat membantu para petani melakukan usaha pengolahan tanah, jasa irigasi, jasa jual gabah, dan lain-lain.
Yang kami luncurkan hari ini adalah traktor untuk pengolahan tanah, kemudian bomb sprayer, kemudian apa namanya yang tebu.
Mesin penanam, kemudian smart irrigation, banyak yang kita luncurkan hari ini.
Dan mimpi besar kita adalah semua petani Indonesia nantinya menggunakan mekanisasi.
Dengan adanya pengembangan pertanian modern di Indonesia, Amran berharap dapat meningkatkan efisiensi pertanian.
Kita secara nasional kita hitung, kalau semuanya menggunakan mekanisasi, kita bisa.
Menekan biaya 361 triliun. Itu luar biasa.
Kemudian kita bisa meningkatkan produktivitas karena kita menggunakan bibit unggul.
Kemudian kita membangun rainwater harvesting system, rainwater harvesting technology.
Kita membangun embung, kita membangun pompanisasi, dan seterusnya.
Sudah dipakai, digunakan.
Sentra-sentra padi dan jagung itu yang sangat membutuhkan.
Berarti targetnya buat swasembada pangan dong, Pak ya?
Ya, bukan, kita sudah cerita ekspor sekarang.
Sekali sekali.
Ekspor yang kita sudah, yang dulu impor jagung 3,6 juta 10 triliun, kita sudah ekspor.
Nantinya mesin-mesin otomasi ini akan digunakan di sentra-sentra pertanian seperti jagung, tebu, padi di seluruh Indonesia.
Sehingga Indonesia bisa meningkatkan ekspor.
Indonesia dan bersaing di pasar global.
Nova Nayantaka, Jakarta.